Syarat apa toh, Mbah? Saat ruwatan nanti, Sulika mesti siraman dengan air.
Suci dari sumur gua. Tapi yang Mbah khawatirkan, sumur gua itu sekarang dihuni.
Sedikit lagi, Mak.
Maha Agung, tolong selamatkanlah Narto.
Jangan ambil nyawanya.
Sang Maha Pemberi Selamat.
Kamu selamat, Tok.
Kamu selamat, Tok.
Aku berhasil membawakan mutiara untukmu.
Kita sudah mendapatkan mutiaranya, Mak. Terima kasih, Gusti. Makasih ya, Tok. Iya.
Bawo ini sekongkolan sama Sulika, menculik Narto. Eh, bohong, itu tidak benar. Eh, Bawo, bohong apa toh? Aku yakin.
Si Narto diculik sama Sulika itu untuk dibuang ke Segoro Kidul sebagai tumbal agar si Sulika mendapatkan
Kalung mutiara itu. Juminten bohong, Mbah.
Sulika! Arto! Arto, aku, Arto. Syukurlah, kalian semuanya kembali dengan selamat. Berkat bantuan Arto, aku dan Sulika
Berhasil menemukan kerang mutiara itu. Ya wis, segera siapkan ruatan untuk memotong.
Rambut gembel, Sulika.
Kalau begitu saya harap bapak-bapak nanti juga ikut membantu di acara pemotongan rambutnya si Sulika.
Wah, wah. Sulika, kamu itu makin cantik loh dengan kalung mutiara itu.
Bener, Sul. Kamu memang cantik.
Cantik apa? Rambutku masih gembel gini kok dibilang makin cantik.
Ada saja kalian tuh.
Narto kekasihku mau direbutnya.
Awas saja, aku tidak akan membiarkan Sulika memikat Narto.
Bagaimanapun caranya, aku harus bisa memisahkan hubungan mereka.
Mas Semu, mari.
Masuk.
Ora usah. Simbah cuma mau menyampaikan syarat khusus untuk acara ruwatan Sulika.
Syarat apa toh, Mbah?
Saat ruatan nanti, Sulika mesti siraman dengan air suci dari sumur gua.
Tapi yang Mbah khawatirkan,
Sumur goa itu sekarang dihuni ular raksasa.
Sesuai tradisi dan adat istiadat turun-temurun, Sulika yang harus mengambil air suci dari gua sumur itu.
Syaratnya berat. Biar saja Sulika mati dimakan ular di gua sumur keramat itu.
Hati-hati ya, Toh. Aku yakin makhluk itu udah tahu akan kedatangan kita.
Iya, Sul. Semuanya ini berkat kamu ada di sisiku.
Tak sedikit pun aku gentar menghadapi makhluk itu.
Ini semuanya demi kamu, Sur.
Astaga, Tak! Ularnya besar sekali.
Makhluk ini terlalu besar.
Tapi kita belum mengambil air dari gua sumur ini.
Lebih baik kita pergi dari sini, Sul. Nanti kita kembali lagi.
Tanpa air keramat Gua Sumur.
Ruwatan potong rambutku ndak mungkin ya bisa dilakukan.
Mungkin emang udah nasibku kali ya, Tok ya. Berambut gembel selamanya.
Jangan putus asa dulu. Kita pasti bisa mendapatkan air dari gua sumur itu. Pasti bisa.
Tapi Tok, kowe sendiri kan tahu kalau ular dalam goa itu sangat kuat dan ganas.
Gak mungkin kita bisa mengalahkannya, Tok.
Kita pasti bisa mengalahkan ular raksasa itu.
Pasti bisa dengan menggunakan akal.
Suara apa itu?
Seperti suara Juminten toh.
Dan sepertinya dari arah sana, ayo kita lihat yuk.
Gak apa-apa. Aduh.
Kalajengking. Kakiku digigit kalajengking.
Kamu jangan goyang-goyang dulu ya.
tidak saya takut
kakiku sudah sembuh tok
Sampai jumpa.